EM, ibu dari pelaku bom bunuh diri perempuan YSF,
Yang ditemui saat pengambilan sampel antemortem di Bidokes Polda Sulsel.
Mengaku dirinya jarang bertemu dengan anaknya.
Setelah pelaku menikah 7 bulan lalu.
Ia baru tahu nasib anaknya saat malam kejadian.
Selama ini dirinya mengetahui anaknya bekerja dengan berjualan makanan secara online.
Sementara sang suami yang mengantarkan pesanan.
Jarang selama saya.
Begitu. Dia menikah sama yang kebetulan yang ditemani berboncengan ini.
Tapi semenjak itu sudah tidak pernah ketemu lagi?
Biasa ji datang di rumah, tapi jarang ki.
Oh, jarang setelah dia menikah.
Kesehariannya anaknya Ibu apa, Ibu, kegiatannya?
Jual online ji makanan.
Oh, jual online makanan.
Tapi dia sudah berapa lama, Pak, Ibu menikah dengan ini?
Suaminya? Dengan suaminya 7 bulan, 8 bulan.
Sudah, tapi semenjak itu masih komunikasi atau?
Masih, tapi jarang.
Yang tahu Ibu kegiatannya berarti jualan online aja?
Iya, jualan online.
Kalau suaminya, Ibu?
Itu di suaminya yang antar.
Jenazah kedua pelaku bom bunuh diri dimakamkan di pemakaman keluarga.
Di Kelurahan Palantikang, Kecamatan Maros Baru, Maros, Sulawesi Selatan.
Orang tua pelaku tak kuasa menahan tangis di depan makam anak mereka.
Keluarga tak menyangka pasangan L dan YSF yang baru menikah 7 bulan.
Melakukan aksi teror bom di depan gereja katedral dan melukai 20 orang.
Proses pemakaman yang berlangsung hingga malam hari ini dilakukan oleh sejumlah warga sekitar.
Dan kerabat pelaku yang telah mempersiapkan makam sejak sore hari.
Keduanya dimakamkan setelah ibu kedua pelaku sepakat untuk menguburkan keduanya.
Di kampung halaman orang tua.
Pelaku L.
Alhamdulillah untuk proses pemakaman berjalan aman dan lancar.
Namun dilibatkan beberapa personil.
Satu pelaton dari Brimob, Batalion Brimob Polda Sulsel.
Tambah dari satu pelaton dari Sabara Polres Maros bersama dengan gabungan Polsek.
Sebelumnya polisi tak butuh waktu lama mengidentifikasi kedua pelaku aksi bom bunuh diri.
Di depan Gereja Katedral Makassar.
Pelaku diketahui berinisial L dan YSF, pasangan suami istri.
Dan diduga terlibat jaringan teroris kelompok Jamaah Ansharut Daulah atau JAD.
JAD sebelumnya diketahui ikut terlibat dengan aksi serupa.
Yakni pengeboman gereja di Jolo, Filipina tahun 2019. Tim Liputan CNN Indonesia.